Bahkan rencananya di masa depan para bobotoh juga bisa memiliki saham Persib Bandung.
Hijau dan mekar.
Jadi kalau di Surabaya kan ini namanya kayak tahu apa?
Menggantikan presenter pembawa berita misalnya.
Arisan ini dibuat kelompok-kelompok oleh pengelola yang disesuaikan dengan nominal uangnya.
Hanya restoran-restoran yang sehat.
Adanya Firman di Prawira juga maksudnya ya sangat membantu lah.
Salah satu pekerja ditugaskan mengambil nira dari pohon setiap pagi.
Saya pun berkunjung ke sana dan ditemani kepala rumah sakit melihat fasilitas yang disediakan.
Ada seorang penyanyi dangdut baru yang tengah meramaikan kancah musik tanah air.
Believe that ya, if there were no new
Tapi kalau ini kata Mike Glover emang Klay Thompson-nya Indonesia sih, Alutfi itu.
Langsung menuju ke asrama haji.
Enggak sih sebenarnya dulu sama orang tua karena Badung kali ya.
Itu juga itu nggak bagus kan.
Sehingga wajib dilindungi atau wajib dilestarikan.
Atau mungkin sekarang sangat berdebar-debar terus, cemas. Hmm. Nah, itu.
Being relevant again. Hopefully, hopefully.
On that baby, man. I mean, it like every
Thank you very much for coming to the show. Like I
Nggak mungkin chattingan satu hari kemudian mendapatkan kematian.
Dia dulu di pelatih gue di Ragunan, Kak.
Kita targetnya kan 100 ya. Nah, hari ini kita masih sekitar di angka 50.
Track back dari mana ya? Iya, iya, iya.
Dengan total 28 wahana yang bisa dinikmati pengunjung, mulai dari yang ramah anak sampai yang ekstrim.
Sebaiknya berkonsultasi dengan petugas medis.
Di lahan seluas 350 meter persegi itulah.
Biasanya, celorot selalu tersaji saat masyarakat Purworejo menggelar sebuah hajatan pernikahan maupun khitanan.
Kota-kota besar di dunia mungkin ya.
Lebih kecil, ya.
Mengantarnya meraih gelar doktor di bidang biologi.
2 triliun rupiah bantuan pinjaman atau dana yang diberikan untuk pembangunan sejumlah proyek strategis.
Bagaimana target Korea ini menggait wisatawan setelah pandemi?
Nah, dia tuh datang kan, nah kita tuh lagi sparring lawan West Bandit.
Jadi begini, kalau ada penyakit-penyakit baru seperti S.
RUU PDP akan memberi efek jera bagi pelaku pembocor data.
Dari media apa netizen apa itu.
Itu kita udah nyari pesantren, udah pesan kamar.
Satu kan latihannya jauh tuh kalau di Casper kan.
Daging kambing tak boleh dikonsumsi berlebihan.
Dan memulai bisnis ekspor daun pisang.
We can do more in terms of this? I Think.
Yang menipu masyarakat kita masih ada di masyarakat kita.
Kebocoran pipa air akibat kerusakan pipa-pipa tua diklaim merupakan penyumbang terbesar NRW.
Tujuannya itu untuk menjaga agar kita tetap elegan seperti maid and butler di sini.
Pak Harto jadi presiden, tapi Mbak Tutut dan lain-lain itu di DPR, di parlemen.
Untuk datang di aksi Kamisan karena.
Ada tiga jenis transplantasi rambut, yakni operasi perluasan jaringan kulit kepala, operasi mengurangi kulit kepala, dan implan rambut.
Ini ada uritan juga. Ada apa, Pak? Uritan, telur muda. Uritan, telur muda. Terus sama kepala, sayap, paha juga ada.
Berikut warga untuk sama-sama membantu membuat satu program merubah lingkungan menjadi hijau.
Jenang dalam bahasa Jawa berarti bubur.
Masyarakat itu juga punya kemampuan untuk mengidentifikasi isu.
Ya, divisi putih ya. Nanti kita besok besok sama Edwin kita bahas divisi merah ya berarti ya.
Putra Susana, ya, yang sekarang akademi saya juga.
So non-FMCG, non-fresh groceries.
Centernya bisa dibilang kurang dominan ya kan.
Dan juga jangan lupa, tolong dilakukan di bawah pengawasan dokter spesialis gizi klinik.
Yang ada di Kabupaten Deli Serdang dan Kota Medan.
Pada hari pertama penerapan Sabtu kemarin.
Namun bukan tidak mungkin para pemeran hanya ingin mencari sensasi dan menaikkan pamor mereka.
Sebagai langkah antisipasi, pemerintah telah menyiapkan kebijakan protokol kesehatan bagi jemaah haji.
Kurang lebih seperti itu, Bu, yang akan kita gali nantinya.
2019 ini. Oh, yang tahun lalu yang bareng si Derek itu.
Serta perwakilan dari Kementerian Hukum dan HAM.
di mana anda membawa keluarga anda untuk bekerja di indonesia
Paling tidur doang, udah kalau udah tidur ya udah mulai enak.
Maju sebagai calon anggota legislatif. Itu kan model-model dinasti politik dari klaster pertama.
Apalagi ketika mendengar kasus serupa di Banjarnegara.
Jadi yang menggunakan kekerasan secara tanpa pandang bulu itu adalah teroris.
Permisi Bapak Ibu, permisi Bapak Ibu. Bapak izin ini meskipun masih ada yang ngantri Pak, kalau misalnya saya bungkus buat dua lagi kira-kira boleh nggak nih Pak?
Tetapi itu tidak menjadi hal yang menonjol di berbagai sudut Indonesia.
Idealnya setiap 4 jam berkendara wajib melakukan istirahat selama 30 menit.
Tadi dikatakan ya karena Chrisye itu yang bagus.
Pertanyakan adalah bagaimana mekanisme mereka berproses di partai politik itu.
Atau untuk melakukan kekerasan yang lebih parah lagi.
Tapi yang dua terakhir belum, Kak.
Kan sempet comeback terus vakum lagi.
Jadi kita juga menggandeng.
Masukan masukan gitu gak sih buat guard guard yang lain?
Yaitu ada saksi, saksinya lebih dari satu, ada bukti surat, ya, dokumen-dokumen.
Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara.
Jadi sebelum kawasan itu terbentuk secara formal di pemerintah,
Dengan terselenggaranya proses pemilu.
Kertas yang sudah kering kemudian disortir satu persatu.
Entah itu daging sapi, daging kambing.
Dan juga ketiga yang kita lihat dari pengalaman ini memang kendalanya adalah kendala dari sektor sarana dan prasarana.
Jadi di bagian samping ini mereka buat seperti diluruskan.
To you know to respond To keep it simple, just by going to Bogor. Oke. To keep it simple.
Ada yang di MPR dan sebagainya.
Yang sering kali terlewat oleh kita. Bagaimana fenomena dinasti politik di Provinsi Banten.
Tapi implikasi realnya sudah langsung ketahuan di hari itu pada waktu ditetapkan.
Oke, artinya persoalan sanitasi itu yang harus diprioritaskan ataupun diperhatikan oleh masyarakat begitu ya, Pak Emil.
Jika pasien COVID-19 yang memiliki komorbid diabetes ini melakukan isolasi di rumah,
Bahwa Ibu Kate Walton adalah pegiat hak perempuan yang berdomisili di Canberra.
Karena ini merupakan event internasional.
Because there's a lot of learning programs online.
Pembangkit listrik pribadi milik pria 76 tahun itu tidak jauh dari kediamannya.
Ketika generator mati, tiba saatnya petugas mengecek kondisi pelumas.
Yang ada Corey Brewer gitu ya?
Karena mungkin Coach Yobel juga tahu kali maksudnya soalnya tujuan mereka nggak di sini.
Poin kedua, sebagian besar kasus yang sekarang ada relatif usianya muda atau ya katakanlah daya tahan tubuhnya bagus.
Kalau aku sih suka agak dancing atau mungkin olahraga.
Sebagian di antaranya menggunakan bahan galvanis yang rawan karat dan kebocoran.
Namun bukan roti biasa, tapi roti yang sedang viral dan juga kekinian.
udah ada pandemi kan, jadi Iya.
Nah, kita bahas keseruan film ini bergabung melalui sambungan Zoom.
Kematian dari pasien diabetes yang mengidap COVID itu sampai 7 kali lipat dibandingkan dengan mereka yang bukan diabetes.
Atau kita konservasi ternyata Pak wisatawan tuh datang.
Seperti bangunan, bunga, burung, hingga aneka satwa.
Teknisi Pamjaya yang terlibat melakukan sambungan ilegal akan dijatuhi sanksi pemberhentian secara tidak hormat.
Maka kali ini kelihatannya kita sudah lebih cair ya.
Ya, ini dikembalikan terhadap gempa yang terjadi di Cianjur kemarin.
Dengan adanya aturan FIFA tersebut, dibuatlah souvenir yang menggunakan gambar maskot lokal, Sulo dan Bolo.
Penanganan migrain dilakukan tergantung pada frekuensi tingkat keparahan migrain serta kondisi kesehatan pengidap migrain.
Bagaimana pertama peran media itu.
Oh, berarti bukan gara-gara Nita ya?
Bagus, baru masuk sih, wah menarik gitu.
Sementara cangkangnya ini harus satu-satu, nggak boleh kemasak karena berbahaya buat kesehatan.
Pariwisata, ikan karang, dan lain sebagainya.
Apalagi yang basisnya itu ada instruksi seperti manufacturing misalnya.
Harganya, soalnya harga kan biasa naik turun.
Walaupun masa kampanye baru akan dimulai pada 28 November 2022.
Di mana masyarakat juga masih belum memahami apa yang disebut batik.
Dengan meningkatnya tingkat kesejahteraan masyarakat kan.
Seharusnya itu yang lebih didalami daripada.
Dan juga kita harapkan Korika bisa memberikan masukan.
Terakhir, ada dispersing yang berfungsi untuk membuat sablonan kertas jadi merata.
Butuh teknologi, butuh kapasitas.
Tapi Chen, ini sebelum DBL kan dulu juga ada Popmi ya, Popmi apa kayak kompetisi ya basket juga gitu. Popmi itu kan PPOP itu boleh ikut gak sih?
Dalam sehari tempat ini bisa memproduksi sampai 500 kg jamur tiram.
Mungkin kerusakan, perawatan, dan sebagainya.
Warna-warni kastil megah di tempat ini menyambut kedatangan kami.
Bahkan untuk kita manfaatkan lagi justru.
Padahal nggak juga begitu.
Sudah bersiap untuk mengambil langkah-langkah strategis untuk mengantisipasi penyebaran kasus hepatitis akut.
Kan. Orang dia akan belanja nanti.
Lebih lah dari 500 kadang.
Maka langkah selanjutnya adalah melakukan deteksi titik kebocoran di wilayah tersebut.
Tapi dengan bayar dicicil gitu kan.
Bela kampus, bela daerah juga sih.
Bisa tanyain ke pemain-pemainnya lah.
Apa ya, kayaknya seneng sih, kayak akhirnya banyak juga tim yang berpartisipasi dari ke IBL gitu sih, Kak.
Untuk memastikan apakah dia termasuk kelompok virus hepatitis A, B, C, dan ya seperti itu.
Kita akan melakukan pemeriksaan terhadap ahli yang kita libatkan dalam penyidikan dugaan tindak pidana yang terjadi.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Biar orang tuanya aja yang kontrol kan.
Ya, jadi operasional untuk kemudian kegiatan ini, kemudian perlengkapannya, pengadaan obat, operasi transport dan sebagainya.
Nggak di mes kali ya kalau nggak masuk CLS mah ya?
Mengganggu juga kesehatan maupun pernapasan juga.
Peristiwa itu untuk kesekian kalinya.
Ya, setuju. Pertanyaan pertama nih, Kak.
Nggak bisa gua disuruh-suruh, diperintah-perintah ngelanggar aturan misalkan.
Artinya persoalan iuran ini kan juga akan melibatkan BPJS sebagai badan pengelola dari jaminan kesehatan ini.

Juga melakukan pembunuhan dengan modus dan teknik serupa.
Udah, kebetulan tuh dari pas kita dirumahkan.
Boleh di lokal, di luar boleh. Boleh.
No, I think I'm very excited about you know.
Menjadi isu adalah adanya gap antara.
Kerja kerasnya membangun kesadaran dan menggerakkan warga untuk menjaga lingkungan.
Sebagai salah satu sumber daya alam kita.
Iya, untuk target sekarang sih kita lagi woro-woro kembali.
Ini pasti seru-serunya nih soal-soal IBL di bulan-bulan Desember, bro, Bo ya, berarti ya. Iya.
Kemampuan beliau untuk benar-benar bisa membuat siapa pun yang saat itu menjadi mitra bicaranya.
Bukan warga Bandung tapi loyalnya luar biasa nih. Itu dia tuh. Sebenarnya bukan buat warga Bandung, buat
Sehingga jelas bahwa ada perbedaan antara utang yang bersifat produktif dengan utang yang bersifat konsumtif.
Tidak langsungnya apa? Orang tidak produktif.
Jadi hal-hal seperti itu dibangkitkan kembali karena itu adalah suatu proses kearifan lokal yang sebenarnya sangat berkaitan dengan budaya dan kehidupan masyarakat juga.
Warga yang awalnya hobi berburu, kini justru mampu mengembangbiakan lebih dari 60 ekor jalak Bali dan jalak Nusa.